Ya pemirsa, siapa pun bisa berbagi. Seperti halnya anak Down syndrome yang satu ini pemirsa, berasal dari Payakumbuh, Sumatera Barat ya.
Dan nanti kita coba lihat apa yang dibagikan oleh seorang bocah ini.
Betul, karena keahlian bermain drum dan membuat kue kering ia manfaatkan untuk bisa membantu kaum disabilitas.
Ia juga menjadi inspirasi bagi orang tua yang memiliki anak penyandang Down syndrome. Iman Syah Aditya Fidri, anak 14 tahun asal Payakumbuh,
Putra kedua dari M. Syarfi dan Asman Iwendri ini juga bisa membuat kue. Bersama ibunya, ia membuat beberapa jenis kue kering dan roti.
Seperti donat, kue kacang, dan nastar. Semua kue yang telah dibuat.
terus sama juga kita mau pergi ke umbu
Menurut orang tuanya, mendidik dan merawat Adit bukan hal yang mudah.
Anak Down syndrome harus dihadapi dengan penuh kesabaran dan keikhlasan.
Adit sendiri baru bisa membaca dan menulis pada usia 12 tahun.
Jadi ke mana Adit yang paling bisa? Kayaknya ke drum.
Jadi ke drum lah kita fokuskan, kita seriuskan.
Jadi anak ini tidak akan pernah bilang saya bisa ini, saya suka ini.
Tidak, tidak ada idenya, Bang.
Terlalu diam lah kalau tipikalnya anak Down syndrome ini.
Diam aja, tidak ada inisiatif, tidak akan mengatakan.
Ibu aku butuh ini, ibu aku mau itu, tidak.
Jadi ibunya yang harus pilih kan.
Kini usaha yang dijalankan Adit bersama orang tuanya ini.
Telah merambah beberapa kota di Indonesia.
Seperti Bukit Tinggi, Padang, Duri, Malang, Magelang, Yogyakarta,
Dan beberapa kota lainnya di Pulau Jawa.
Didampingi kedua orang tuanya, Adit bahkan turun langsung.
Untuk mengantarkan kue kering buatannya kepada konsumen yang sebelumnya telah memesan.